Utang kamu 2 juta.
Bunganya saja dalam 3 bulan sudah mencapai 600 ribu.
Demi Tuhan, Pak, saya cuma punya segitu.
aku selalu ingin menginginkanmu

aku selalu ingin menghina aku ha

aku selalu ingin menghina aku ha
demi tuhan pak saya cuma punya segitu
Berulang kali kamu minta agar pembayaran hutang itu ditunda.
Dan sudah beberapa kali pula aku berbaik hati untuk menundanya.
Tapi apa yang terjadi?
Makin dikasih waktu, nampaknya kamu makin enak-enakan.
Malah makin santai.
Kalau saya santai-santai saja.
Setiap akhir bulan datang,
Saya stres terus mikirin utang saya.
Kalau tidak rela, kenapa tidak dari dulu-dulu kamu bilang?
Mau mengawinkan anak kamu.
Kamu bilang bersedia.
Kemudian kamu serahkan surat-surat tanah dan rumah kamu sebagai jaminan.
Dalam keadaan terjepit.
Kalaupun waktu itu.
Bapak minta bunga yang lebih tinggi dari itu.
Saya tentu menyetujuinya, Pak.
Ah, kamu kalau diberi kesempatan.
Selalu saja mau ngomong terus.
Sekarang bayar bunga tunggakanmu itu.
Utang kamu 2 juta.

Demi Tuhan, Pak.
Saya cuma punya segitu untuk dibayarkan hari ini, Pak.
Orang bandel macam kamu.
Memang harus dihajar terlebih dahulu supaya jadi penurut.
Orang ini perlu diajari bagaimana caranya membalas budi kepada orang.
Yang sudah membantu dia keluar dari kesulitannya dulu.
Barangkali dia lupa bahwa dengan uang kita dia bisa mengawinkan anaknya.
Yang sudah dihamili orang dulu.
Dihajar.
Semua orang bodoh seperti kerbau.
Dihajar dulu baru tahu kesalahannya.
Apa perlu mulutmu yang sering janji bohong ini dilubangi dengan peluru?
Purul.
Ampun, Pak Badrun.
Alasan kamu memang segudang.
Hajar saja, Kang.
Hantam mulutnya supaya dia tidak bisa berbohong lagi.
Ini hari kamu masih kami lepaskan.
Tapi begitu kami mendengar.
Kamu berani melaporkan hal ini kepada polisi atau Pak Kades?
Betul-betul mulutmu akan hancur. Mengerti? Mengerti!
Kasih.
Ya. Si Cang.
Udah sadar dia?
Kelihatannya belum, Kang.
Kita lemparkan ke sini.
Sebelum dia mati di tangan kita.
Kamu pikir mau kita tungguin sampai orang-orang kampung menemukan kita ya?
Kalau dia mati di sini,
Ya, itu artinya dia sudah ditentukan mati hari ini.
Apa bedanya bagi kita?
Mati hari ini atau bulan depan.
Toh surat-surat tanah dan rumah tidak ada di tangan Pak Samsul.
Bahkan kita.
Kita semua tidak ada yang tahu, Pak, siapa namanya.
Dan kelihatannya dia bukan dari desa Cikoneng ini, Pak. Bagaimana kamu bisa yakin?
Tidak ada yang mengenalnya di antara kita, Pak.
Petugas ambulans ini juga tidak mengenal siapa dia.
Tidak tahu, Pak.
Tidak kamu temukan KTP atau surat-surat lain yang menerangkan siapa dirinya?
Sudah saya periksa semua sakunya, Pak.
Cepat bawa, Pak ya.
Bagaimana keadaannya sekarang, dok?
Dia baru saja melewati keadaan krisisnya.
Sudah bisa bicara, dokter?
Sampai subuh tadi, belum sepatah kata pun keluar dari mulutnya.
Kecuali mengerang saja.
Sepertinya dia menderita sakit yang amat sangat.